Olahraga merupakan elemen yang sangat penting dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
Prestasi para atlet dalam pertandingan yang bergengsi dapat mengharumkan nama bangsa di kancah internasional.
Oleh sebab itu berbagai macam investasi harus dilakukan untuk memajukan dunia olahraga.
Mulai dari sarananya dan juga termasuk tentu saja manusianya.
Insight with Desi Anwar kali ini melihat apa-apa saja strategi yang dilakukan oleh pemerintah untuk meningkatkan kualitas olahraga di tanah air.
Bersama saya, Desi Anwar.
Fungsi terbaik di dunia. Mulai dibangun sejak akhir tahun 2021 lalu, Indonesia Arena memiliki kapasitas lebih dari 16.000 penonton, lengkap dengan fasilitas jumbotron yang dipasang di tengah-tengah arena.
Tak hanya bisa digunakan sebagai arena olahraga, Indonesia Arena juga bisa digunakan sebagai venue untuk konser musik.
Salah satu tempat terbaik di Indonesia Arena adalah di VIP Royal Box.
Karena sesuai namanya, tamu-tamu VIP yang menonton di sini dapat menyaksikan pertandingan dengan nyaman dan tentunya mendapatkan spot terbaik di arena.
Venue yang pembangunannya menelan biaya sekitar 640 miliar rupiah ini memiliki 28 VIP box dan 2 royal box.
Setiap box memiliki kapasitas beragam.
Mulai dari 8 orang.
Fasilitas lain yang ada di Indonesia Arena adalah adanya dua lapangan latihan yang bisa digunakan oleh tim-tim peserta FIBA World Cup 2023 di Jakarta.
Sama dengan lapangan utama, lantai lapangan latihan ini juga terbuat dari parket serta menggunakan portable flooring system.
Lapangan latihan di Indonesia Arena juga memiliki fasilitas yang lengkap mulai dari ruang ganti hingga kamar mandi.
Apa kabar?
Ini kita ketemu dengan Mas Menteri kita, Menteri Pemuda dan Olahraga, Mas Dito Ariotedjo, dan kita ini berada di Indonesia Arena.
Ini suatu tempat yang luar biasa. Baru, Baru, baru banget.
Bagaimana kalau kita melihat lebih dekat lagi ya, Mas Menteri?
Nanti Mas Menteri bisa ceritakan kira-kira bagaimana sih proses pembangunan Indonesia Arena ini dan sejauh ini sudah dipakai buat apa saja.
Yuk, kita turun sekarang.
Ya, kita saat ini berada di Stadion Multifungsi.
Ini stadion yang merupakan stadion indoor sekarang dinamakan Indonesia Arena.
Dan ini salah satu sarana yang bisa dikatakan terbaru yang kita miliki.
Khususnya di Jakarta ini di kawasan GBK.
Nah, Mas Menteri, ini seperti kita ketahui terakhir kita gunakan untuk FIBA Basketball World Cup.
Jadi dibangun selama 18 bulan.
Mungkin bisa ceritakan sedikit ya proses pembangunan ini dan juga kenapa kira-kira lokasi ini yang dipilih dan apa sih ini.
Suka duka dalam membangun sebuah arena yang baru ini yang bertaraf internasional.
Ya, jadi lokasi ini bisa saya cerita sedikit.
Ini adalah salah satu dari hasil komitmen pemerintah Indonesia di bawah Bapak Joko Widodo ketika 2018 ini mengajukan Tuandiri menjadi Piala Dunianya basket.
Dan kebetulan sejak 2020 waktu saya masih di Dewan Penasehat.
atau kita sambil duduk juga gak apa apa
Di Dewan Penasehat Perbasi.
Saya turut serta untuk initiate dan juga melakukan persiapan dari salah satunya Indonesia Arena ini.
Sebenarnya waktu itu tema besarnya ada persiapan Piala Dunia yang salah satunya kita harus memiliki venue yang memiliki kapasitas sebesar 16.000 seats ini.
Oh, itu jadi ada.
Itu memang persyaratan dari FIBA untuk Piala Dunia.
Dan yang kita miliki waktu itu.
Paling gede itu kan Istora Senayan.
Tiga ribuan mungkin ya.
5,000, I think. 5 ribuan.
Ribu ya.
Jadi kurang ya.
Jadi kita tidak memiliki indoor stadium.
Dan ini adalah hasilnya dari komitmen.
Tapi sebenarnya dampaknya kan sebenarnya luas.
Tidak hanya untuk dipakai basket.
Dan memang ini kan di kawasan GBK, ya. Ini dapat.
Ini dulu apa sih di sini?
Oh, ini dulu adalah salah satunya lahan kosong.
Yang waktu itu sempat dipakai untuk helipad.
Dan ini berdampingan dengan panahan dan hoki kalau tidak salah.
Ini di luas lahan sebesar 3 hektar.
Jadi pada intinya sekarang ini sudah memadai, dianggap cocok lah untuk.
Nah, standar FIBA ini apa?
Kalau yang kita miliki sekarang ini 16.000 orang bisa?
Ribu orang, ini seats-nya ini 16.000 orang.
Terus apalagi yang menjadikan ini?
terus ada besaran lapangan
Terus ada besaran.
Kalau dari segi mungkin teknologinya, dari segi apa kira-kira yang.
Kalau teknologi mungkin ini standar FIBA ini.
Harus ada LED yang besar ini di tengah.
Ini buat ini ya, buat.
Dan dari segi akustik, ini udah standar akustik sound.
Jadi ini untuk performance band dan juga kalau pertandingan internasional basket kayak NBA gitu.
Ini kan banyak ini.
Banyak apa yang kayak hostnya itu bagus-bagus.
Jadi standarnya harus bagus.
Nah, ini kita kan sempat ya menggelar dan baru-baru ini kita bagian yang ininya ya.
Yang kan ini kan kita lakukan dengan Filipina dan juga Jepang.
Apa ini mungkin feedback dari presiden FIBA-nya itu sendiri atau komentar baik dari.
Dari Presiden FIBA itu sudah resmi menyatakan bahwa Indonesia menjadi
Penyelenggara tuan rumah terbaik dari ketiga negara itu.
Itu dari sisi pastinya hospitality dan juga sisi okupansi dari penontonnya, Mbak.
Penontonnya, jadi kita terbanyak.
Ya, mungkin euforia euforia masyarakat kita pertama ini kan pemainnya banyak dari NBA.
Dan Euphoria Venue baru ini memang ya mungkin ini kita yang ngambil syuting di sini lagi posisi persiapan mau ada acara.
Tapi ketika.
Udah ready, ini apa ya, vibes-nya itu benar-benar.
Vibes-nya kerasa.
Kerasa banget seperti tidak di Jakarta gitu.
Oke, jadi ini.
Kayak liburan orang.
Tapi luar biasa ya kalau kita pikir pikir sebenarnya kita tuh bisa membangun apa saja yang penting ada momentumnya.
Nah, saya lihat beberapa tahun terakhir ini selalu ketika ada momentum, wah langsung digeber gitu.
Ini 18 bulan sebenarnya waktunya kan lumayan cukup.
Kalau dari segi cost ini, Mas.
Cost ini.
Untuk Indonesia Arena memakan biaya sekitar 640 miliar.
Ini buat dari APBN.
Ya, tapi ini peruntukannya.
Nah, ini kan harus kalau kita punya suatu sarana harus pertama di maintain. Di maintain.
Supaya tidak cepat rusak.
Dan kedua peruntukannya dan harus dimaximize sebanyak mungkin.
Kira-kira selain basket apa apa?
Kalau Indonesia Arena ini sih nggak perlu pusing, Mbak.
Kita aja justru Kemenpora mau make ini.
Jadwalnya udah padat.
Harus antri. Antri.
Jadi ini rencana kalau buat olahraga ini sudah menjadi salah satu target untuk Piala Dunia Voli di sini.
Apalagi? Alhamdulillah kemarin UFC udah menyatakan komitmen 2024 akan menyelenggarakan di sini.
Ini pasti seru nih UFC.
Itu termasuk breakthrough di sejarah karena udah bertahun-tahun tidak ke sini.
Dan akhirnya sejak ada Indonesia Arena ini, UFC sangat tertarik.
Wow, jadi ini betul-betul kalau kita bicara multifunction, tapi bukan saja olahraga.
Tapi ya kalau kita lihat ini seluruh GBK ini apalagi akhir-akhir ini bukan buat olahraga aja.
Buat kampanye politik juga.
Kalau buat politik ini kayaknya bagus kayak apa, kayak kampanye di Amerika.
Jadi kan kayak Obama tuh.
Iya, ini kalau kita lihat memang bisa sekali ya digunakan.
Dan saya lihat juga akhir-akhir ini apalagi kita jadi host untuk Asian Games.
Dan nanti juga kita ya setelah FIBA ini kan masih banyak lagi yang kita.
Tapi seperti olahraga yang potensi mengundang sisi sportainmentnya atau sport tourismnya itu kita dorong.
Dan kita benar-benar sekarang encourage banyak pihak untuk melakukan pembudayaan olahraga.
Juga ini dalam rangka Hari Olahraga Nasional.
Ini bulan September tanggal 9.
Nah, tidak ada salahnya kita ini kan masih baru nih.
Mas Menterinya masih muda.
Ini kalau Menteri Pemuda memang betul-betul muda.
Ini menteri milenial pertama, usianya baru 30 tahun.
32 tahun, Mbak.
Jadi cocoklah istilahnya untuk menjiwai semua yang berkaitan dengan.
Aspek kepemudaan dan olahraga.
Ya agak gendut dikit aja. Tapi sejak
Yang penting sehat. Sejak dilantik udah turun 18 kilo.
udah turun ya
Tapi olahraganya rutin.
Karena saya naik 35 kilo kan selama 2 tahun belakangan.
Iya, karena COVID mungkin karena. Bosen.
Bosan hidup disiplin.
Tapi olahraga jalan terus kan?
Ya, sekarang intensif kok sekarang.
Nah, harus ada strategi besar, apalagi kita kan menyiapkan atlet-atlet kita nanti ada Asian Games.
Olimpik dan lain sebagainya.
Coba strategi khusus untuk Hari Olahraga Nasional ini apa menjadi refleksi sampai minimal tahun 2024 nya seperti apa?
Pastinya kalau untuk olahraga prestasi, kita memiliki agenda besar multi event, yaitu Asian Games di bulan September ini.
Dan juga ASEAN Para Games, dan 2024 puncaknya adalah Olimpiade 2024 dan Para Olimpik.
Dan apa yang kita lakukan pasti alhamdulillah saya masuk di Kemenpora sudah ditinggalkan legacy desain besar olahraga nasional.
Di mana sudah ada.
Ini tahun 2021 ya.
22. 22 ya, sekarang udah 2 tahun jalan ya.
Tahun jalan dan ketika saya masuk itu udah tahap implementasi.
Jadi udah ada pemfokusan antara 17 cabor yang masuk dalam desain besar olahraga.
Cabornya itu adalah Olympic numbers.
Tiganya lagi olahraga prestasi, yaitu taekwondo, karate, sama pencak silat.
Dan tiganya lagi adalah industri seperti voli, basket, dan bola.
Sorry, yang 17 cabor ini mungkin yang the big five itu apa saja?
bulutanggis kan pasti ada disitu
Tangkis, angkat besi, panahan, menembak, dayung, terus ada menembak tadi udah ya, apalagi.
Atletik. The Big Five-nya itulah. Iya.
Dan itu yang Olympic numbers.
Yang biasa ditandingkan.
Desain besar olahraga itu kan di Kepresnya itu sudah menyertakan juga koordinasi lintas sektor kementerian.
Jadi alhamdulillah dengan Debon itu sekarang juga yang namanya olahraga tidak hanya ditopang oleh Kemenpora.
Tapi udah kolaborasi berbagai instansi.
Iya, kalau kolaborasi kan berarti juga anggarannya mau tidak mau kan ditambah.
Ya, ini tahun 2024 kan harus ada dong penambahan anggaran.
Kira-kira berapa dan diperuntukkan untuk apa?
Kalau baru aja tadi saya raket DPR, kalau penambahan sebenarnya tidak ada, Mbak.
Oh, tidak ada nama. Pikir ada tambahan.
Dikit, dikit untuk gaji.
Karena itu sebuah komitmen Bapak Presiden untuk menyemangati ASN lah. Gitu.
Tapi dengan tidak ditambahnya anggaran sebenarnya tidak kenapa-napa.
Karena itu sudah masuk kepada perencanaan kita untuk mempersiapkan yang namanya Asian Games dan juga Olimpiade.
Jadi kalau kita bicara roadmap ya.
Taruhlah khusus untuk menyiapkan ke Asian Games dan ke Olimpiade itu.
Maksudnya menyiapkan itu apa?
Ini kan ada persiapan itu ada sarananya tentu saja.
Ada tempat pelatihannya.
Ada pembinaan atlet atlet muda.
Ada mencari talent-talent dan lain sebagainya.
Jadi untuk menyiapkan seperti Asian Games.
Itu saya sebut namanya short term program ya, Mbak.
Asian Games itu pasti kita fokus kepada pelatnas.
Pelatihan nasional cabang-cabang olahraga yang akan kita berangkatkan.
Seperti kita biasa kirim pelatih maupun atlet itu berlatih di luar negeri.
Atau training center.
Atau bertanding bersama tim asing untuk membiasakan diri.
Nah, tapi juga ada kita menyiapkan juga namanya sentra pelatihan olahragawan muda.
Itu sekarang ada di empat universitas.
Ada di Jakarta, UNJ.
Dan juga Dengan universitas jadinya ininya ya.
Dan juga UPI Bandung.
Dan satu lagi Semarang.
Nah, dan kita rencananya tambah dua lagi.
Di Sriwijaya dan juga Cendrawasih.
Karena Sriwijaya dan Cendrawasih itu universitasnya memiliki fasilitas dekat dengan yang peninggalan PON kan, Mbak.
Jadi itu biar hidup kembali.
Dan kita juga dari empat yang existing.
Itu sekarang dalam tahap kita ingin mendampinginya lagi dengan fasilitas sport science.
Ya, penting ini dari nutrisinya.
Trainernya kita ambil dari luar juga kan?
Tapi sekarang kita udah masuk kepada tahap upgrading local coach dan local heroes lah.
Jadi sekarang memang yang namanya tenaga keolahragawan itu dari sisi pelatih, medis,
Itu sekarang kita lagi ingin fokus menaikkan pertama tarif kesejahteraannya.
Dan juga kualitas SDM-nya.
Nah, jadi ini harus betul-betul ekosistemnya dibangun ini dari harus mau tidak mau dari Sabang sampai Merauke.
Kita kan selalu sarana yang paling lengkap sebenarnya kan ada di ibu kota.
Tapi ini kan talenta talentanya kan ini mau tidak mau kan ada dari daerah.
Ini bagaimana strategi untuk mencari talent talentnya?
Tapi juga ini kan pelatihan pelatihannya di daerah juga harus dihidupkan.
Itu dia makanya tadi salah satunya dengan adanya sentra olahragawan atlet muda itu.
Sebenarnya itu salah satu fungsi untuk penyebaran.
Kan udah ada di 4 daerah, sekarang ada di 6.
Dan menurut saya memang tidak harus nantinya di seluruh daerah itu ada.
tapi paling tidak di provinsi ya
Pemfokusan tiap pulau ada.
Jadi daerah nantinya kan dengan desain besar olahraga nasional itu sudah ada nanti turunannya.
desain besar olahraga nasional itu sudah ada nanti turunannya
Yang namanya provinsi itu fokus untuk di sekolah olahragawannya.
Jadi usia 15-18, dan kabupaten kota itu di usia bawahnya 13 sampai 15 ya Pak.
Jadi pembagian tupoksi dan tugasnya itu udah piramida.
Oke, jadi Pemda juga di ini mereka ditugaskan.
Tapi sebenarnya kalau 13 kan udah lumayan.
Kalau kita lihat misalnya dari China atau di Rusia.
Mereka mulainya tuh dari umur 4-5 tahun itu dari sehingga mereka tuh bisa betul-betul menjadi atlet dengan kualitas internasional. Nah, ini yang juga, ya,
Betul. Nah, kita sekarang kan kalau di Kemenpora itu ada namanya asisten deputi untuk olahraga pendidikan.
Dan kita sekarang juga sedang berkolaborasi dan merancang dengan Pak Nadiem untuk menyiapkan kurikulum ini yang sejak dini.
Jadi dari SD kita persiapkan minimal apa?
Minimal tidak perlu yang advance, tapi udah fondasi-fondasinya.
Jadi seperti apa dasar gimnastik dan dasar atletik.
Itu minimal anak di SD ini bisa diwajibkan.
Dan kita paham nanti pasti nanti ada pertanyaan.
Oh, kalau gimnastik kan harus pakai fasilitas lagi seperti yang ya kayak di Olimpik gitu kan, susah apa.
Atletik pun gitu. Nah, makanya kita sedang merumuskan ini dasar-dasar fondasi dari gimnastik maupun atletik.
Jadi minimal kita bisa memupuk generasi muda kita tuh dengan pondasi atletis.
Oke, kalau scouting ya, kita kan saya ingat ya, apalagi waktu zaman dulu ketika Olimpiade itu selalu ada yang tiga besar itu China, Rusia, dan Amerika Serikat.
Ini dijadikan ajang untuk berkompetisi antara negara-negara besar.
Jadi pokoknya yang siapa yang jumlah medalnya paling banyak itu adalah negara yang paling unggul lah istilahnya.
Dunia olahraganya itu betul betul jadi suatu industri yang betul betul profesional.
Dari memilihnya, scoutingnya, ya nutrisinya, coachingnya, sampai betul-betul mature ya.
Sampai betul-betul jadi.
Itu dikawal terus. Nah, ini bagaimana ke depan?
Mimpi kita kan untuk mencetak atlet yang betul-betul.
Jadi memang harus diakuin, kita bisa pelajari lah.
Dan makin dikdaya negaranya itu, otomatis mereka akan memiliki resource untuk menghidupkan pembentukan olahraga dan atlet itu lebih besar.
Kebanggaan. Jadi memang seperti tadi saya sampaikan di DPR, saya tidak sedih karena anggarannya nggak ditambah.
Karena saya yakin bangsa kita tuh memiliki prioritas kesejahteraan di sektor pangan ekonomi yang lebih dibutuhkan urgensinya.
Nah, tapi apa?
Sekarang kita coba lakukan adalah makanya dengan desain besar olahraga nasional itu ya kita bikin fokus yang kira-kira memang pertama itu di Olympic numbers dan cabang olahraga yang kira-kira di masyarakatnya juga masif gitu, Mbak.
Dan sebagian memang seperti atletik itu atau renang itu mau kita jungkir balikan, mau dimodifikasi seperti apa, tidak akan menjadi olahraga yang bisa revenue income.
Jadi nggak bisa ada sisi entertainmentnya.
Itu di dunia maju pun kan, di Amerika pun tidak ramai orang nonton atletik maupun renang kecuali Olimpiade.
Nah, jadi kalau itu memang udah olahraga yang orientasinya pasti harus budgeting dari pemerintah karena itu biasanya kalau atletik, gimnastik, terus renang.
itu equipmentnya harusnya
Itu kan biasanya tuh tiga mother of sport dan itu biasanya.
Lambang marwah negara kalau di Olimpiade kan, kemenangan di situ.
Jadi itu memang kehadiran negara harus banyak di situ.
Tapi seperti olahraga yang potensi mengundang sisi sportainmentnya atau sport tourismnya itu kita dorong dan kita benar-benar sekarang encourage banyak pihak untuk melakukan pembudayaan olahraga.
Oke, jadi mau tidak mau harus ada public private partnership juga.
Nah, kira-kira nanti bentuknya seperti apa?
Kita kan tahu misalnya kalau bulu tangkis itu banyak sekali yang dari swasta.
Mungkin mereka juga melakukan pendidikan dan istilahnya CSR mereka lah untuk memajukan olahraga.
Kira kira bagaimana dari segi untuk lebih memudahkan lagi akses terhadap baik fasilitas maupun anggarannya?
Sekarang kalau yang di The Bond sebenarnya sudah tidak ada masalah.
Yang di kekurangannya itu ya sementara memang ini masih itikat baik dari Bapak Jokowi menugaskan BUMN untuk mensupport.
Tapi ke depan memang kita juga ingin mengadvokasikan bagaimana kontribusi misalnya investor asing, lokal atau swasta ini mendapatkan insentif jika mereka berkontribusi di supporting cabang olahraga.
Itu mimpi saya sih.
Seperti di luar kan seperti gitu.
Ya memang begitu, dan kalau kita lihat juga ya olahraga itu sumber revenue yang luar biasa dari iklan misalnya.
Itu kalau stadium itu kan wah isinya kan iklan.
Semua atletnya kan juga semua sponsornya itu banyak dan atlet-atlet yang berprestasi mereka juga didukung, dapat endorsement.
makanya kita juga mendorong
Ini juga menjadi suatu insentif.
Liga, penyelenggaraan liga sekarang lebih nanti ada standarisasinya dan juga sisi event dan juga komersialnya kita ingin lebih dipikirkan.
Tapi itu juga sangat terkait dengan venue juga.
Iya, dan venue-nya memang.
Ada venue lebih banyak seperti ini di daerah-daerah.
Iya, dan maintenance-nya juga ini penting.
Dan dari segi safety-nya.
Nah, ini salah satu yang harus kita pikirkan.
Jadi sarana kalau kita miliki juga bagus.
Kalau masih baru itu selalu bagus.
Tapi yang harus kita lihat ini bagaimana kita memaintain dengan dan juga memaksimalnya sehingga ini betul-betul menjadi investasi yang memiliki ini sumber ini pendapatan juga ya, Mas.
Kita kan memiliki ada 23 stadion di seluruh di Indonesia ini yang memiliki kapasitas di atas 20.000 seats, Mbak.
Dan ini kan ya mungkin di berita sudah banyak bahwa akan dimasuk program renovasinya dari pemerintah pusat.
Nah, kita kemarin mengadvokasi dan alhamdulillah Bapak Presiden juga setuju, ini didorong jika direnovasi pemerintah, nantinya pengelolaan juga harus profesional.
Jadi dilepas ke swasta agar apa perawatannya lebih mumpuni, aktivasinya juga lebih banyak.
Iya, dan apalagi kita lihat minat masyarakat terhadap olahraga itu semakin lama semakin meningkat nih karena kita sudah istilahnya middle income lah.
Jadi sudah mulai peduli terhadap kebugaran, kesehatan dan lain sebagainya.
Kita break sebentar, perlu jalan-jalan.
Oh, iya, boleh. Mas Dito, tetaplah bersama Insight with Desi Anwar. Kami akan segera kembali.
Target berapa kira-kira? Tapi Target kita di 12. Emas?
Emas dan juga untuk urutan 12 besar juga.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar langsung dari Indonesia Arena. Ini stadion baru yang kita miliki khususnya di kawasan GBK. Terakhir digunakan untuk FIBA ya, Basketball World Cup.
Dan katanya Mas Menteri, Mas Dito ini mendapatkan pujian ya bahwa Indonesia is the best.
Penyelenggaraan.
Dari basketballnya. Tapi berapa anggarannya untuk bangun stadion seperti ini? 640 miliar. 640.
Miliar. Wah, ini kalau untuk stadion itu mahal, murah, atau gimana kira-kira?
Cukup oke, rata-rata. Kita bangun velodrome lebih mahal.
Lebih mahal ya. Di Rawamangun. Ya, tapi ini lebih banyak ya.
Ini lebih kepake lah. Ya, ini lebih Karena ini multifunction.
Tapi kalau kita lihat ya dari segi sarana ini kan cost ya, bukan dari anggaran Mas Tito punya.
Bukan dari anggaran Menpora ya?
Ini postur anggarannya dari PUPR.
PUPR ya. Jadi ya karena ini bagian dari pembangunan perumahan.
Tapi kalau yang anggaran berapa tahun depan sama dengan?
Tahun depan tuh 2 triliun, sama seperti tahun 2023.
Itu nanti porsi terbesar akan dipakai buat apa?
Dari posko terbesar pasti buat olahraga.
Di olahraga, tapi persisnya olahraga apa untuk pelatihannya, Untuk prestasi ada di.
Sisanya itu di pembudayaan olahraga.
Pemuda dan olahraga tuh seperti kita mengadakan campaign seperti yang.
Lomba kejuaraan antar kampung.
Terus pendidikan itu ada di situ.
Sisanya masuk di prestasi di mana itu yang lebih banyak dikelola oleh cabang-cabang olahraga.
Yang memiliki target di Asian Games dan Olympic.
Jadi di prestasi. Tapi biasanya kalau bonus dan lain sebagainya.
Bonus itu di luar.
Di luar kan. Jadi kelihatannya budgetnya banyak tambahan-tambahan dari.
Ya.
Situasional lah kalau Kemenpora.
Karena ini kan ekosistem ya.
Harus saling berkolaborasi dan harus saling menunjang juga.
Nah, bicara mengenai prestasi.
Ini Asian Games di China kan ya.
Di Hangzhou. Ini kira-kira nih bagaimana?
Kan sudah disiapkan, tapi kita harus realistis.
Targetnya, apalagi kita dulu tuan rumah nih.
Itu yang paling berat, Mbak.
Yang paling berat adalah yang pasti ekspektasi masyarakat itu pasti akan melihatnya itu di Asian Games terakhir.
Which is 2018 ketika kita tuan rumah.
Dan itu serba kinclong waktu itu.
Serba kinclong dan ini ya memang udah di mana pun lah ketika kita menjadi tuan rumah.
Kita mendapatkan baik privilege dari penentuan cabang olahraga dan nomor-nomor yang dipertandingkan.
Nah, kita agak bebannya untuk yang Asian Games nanti adalah ya paling signifikan adalah pencak silat tidak dipertandingkan.
Itu kenapa nggak bisa di lobby, Mas Dito?
Untuk supaya dimasukin?
Itu dia apa yang namanya tuan rumah memiliki porsi besar dalam menentukan.
Mereka nggak ada yang jago pencak silat.
Dan pas di Asian Games kemarin di sini kita hampir sapu bersih kan.
Jadi kita kemarin kan 30 medali emas dan pencak silat itu menyumbang 16 atau 18.
Jadi harus ada managing expectation ya untuk.
Games. Jadi target berapa kira-kira?
Target kita di 12 medali emas dan juga untuk urutan 12 besar juga, Mbak.
Tapi ya harus betul-betul.
Tapi sudah siap kan ini kan bulan ini.
Yang namanya secara keseluruhan kita lihat cabang-cabang olahraga saat ini mereka banyak improvisasi, improvement dari segi manajemennya maupun persiapan para atletnya.
Ngomong-ngomong ini kan dipakai untuk basketball ya. Basketball kita sendiri gimana?
Kenapa nggak kita jadi bagian? Karena saya lihat ini anak-anak muda Indonesia makin tinggi-tinggi juga ini.
Sekarang sebenarnya namanya basket Indonesia ini juga lagi ini banget, Mbak, lagi berkembang sekali, apalagi wanitanya justru.
ini harus di ini lah
Kita juga fokus juga sekarang untuk mendorong tim basket wanita kita untuk main di kancah-kancah dunia.
Kalau untuk yang apa namanya laki-laki sebenarnya untuk Asia masih oke.
Masih, tapi ya basket itu kembali lagi secara fisik, kadang kita kalau udah ketemu negara-negara Eropa Timur Tengah, mau diapain pun sebenarnya.
Kita kalah lah dari segi itu.
Oke, kalau ini yang kita ribut-ribut kemarin ini yang football, soccer ya. Kita nggak under 20 sudah forget it ya.
Under 17 katanya. Ini bagaimana?
Ya, kemarin saya baru bertemu kepada seluruh atlet U17 kita dan surprisingly atlet-atletnya ini secara fisik ya, Mbak, itu semuanya hampir setinggi saya, Mbak.
Saya juga kaget. Kalah sama

Nutrisinya beda banget ini Generation Z ya. Generation Z mungkin.
Dan memang yang kita lihat justru atlet-atlet bola kita ini.
Makin muda prestasinya makin bagus.
Iya, memang harus begitu. Jadi dari betul-betul dari muda, kalau bisa dari
Mungkin kalau saya menyimpulkan karena apa?
Karena ketika sudah masuk usia 20 ke atas, kadang kan kita sudah lebih dihadapkan pilihan hidup.
Antara Kerja atau. mikirin kerja.
nah itu akan otomatis
terus rumah tangga
Secara mental atau secara semangat akan menurun.
Tapi roadmap ini yang ke depan, yang big design untuk olahraga ini termasuk kok.
Juga dong bola. Jadi
Oh ya, bola itu masuk di industri dan bahkan bola sudah membuat roadmap sampai 50 tahun ke depan.
Dan ini kita dorong juga.
lima puluh tahun kedepan
Di seluruh cabang olahraga bikin hal yang serupa.
Jadi jenjang pengembangan secara pembinaan dan juga kesejahteraan dan industrinya tuh semua cabang olahraga tuh sudah bisa mapping dari sekarang.
Jadi dengan desain olahraga nasional sekarang itu nanti di renew terus ya?
Jadi mau tidak mau pemerintah harus komit dong.
Dengan roadmap ini.
Tapi ada reward and punishment-nya.
Jadi ada periodiknya mana yang kira-kira cabang olahraga yang ya pasti kalau yang ibaratnya tertib dan juga prestasinya juga proven, pasti kita akan beli reward.
Nah, kalau Indonesia kan kita ada cabang-cabang olahraga di mana kita, wah, ini Indonesia kalau nggak masuk at least semifinal.
Kalau tidak final.
Itu pasti ya inilah gitu.
Contohnya bulu tangkis misalnya.
Atau kalau dulu kita ini Olimpiade tenis kan juga.
Juga sekarang lagi ada Aldila, ada Christo Rungkas kan lagi di dunia pun juga lagi.
Oke, jadi untuk Olimpiade apa apa saja yang mau tidak mau kita harus betul-betul dapat?
Kalau Olimpiade yang kita langganan adalah pasti badminton.
Terus angkat besi, weightlifting, sama panahan biasanya.
Kan lari juga.
Tapi sebenarnya itu kan bukan Olimpik.
Tapi ya atletik termasuk yang kita unggulkan.
Kalau menurut saya menghadapi era yang ketidakpastian ini sebenarnya yang dimiliki sebenarnya ini klise, tapi menurut saya harus dimiliki anak muda yaitu adaptif.
Itu paling penting.
Fleksibel, adaptif, dan juga selalu mau belajar.
itu itu mana kita harus mendapatkan apabila kita mau belajar
Menteri Pemudanya.
Nah, kita tadi bicara mengenai olahraga di bagian pemudanya dan memang karena Mas Menteri ini masih sangat muda, kira-kira apa strategi atau pembaruan yang dibawakan oleh seorang yang masih dalam usia milenial?
maksudnya gimana sih
Milenial ini, Mas Dito? Untuk olahraga atau apa, Mbak? Untuk keseluruhan, sebagai kan Menteri Pemuda.
Juga. Jadi apa Ya pastinya mungkin kalau sekarang ini Mbak di Kemenpora banyak sekali program-program.
Khususnya ya kepemudaan yang saya touch langsung, di mana dari sisi substansinya sampai brandingnya.
Itu benar-benar saya pantau karena apa? Mungkin selama ini kan ya kan namanya birokrasi ini kan.
Kadang penempatannya itu kan bukan asas kecocokan dengan sektor, tapi masalah.
Eselon dan lain-lain. Jadi mungkin ya bayangin aja misalnya seorang pejabat usia 55 tahun disuruh.
Megang kreativitas kepemudaan kan.
ngumpul saya mau berbicara tentang kreativitas kepemudaan itu ada usia gapnya mumpung saya mau berbicara tentang kreativitas kepemudaan itu ada usia gapnya mumpung saya mau berbicara tentang
Makanya contohnya kemarin kita bikin pekan kreativitas pemuda itu di Solo, Kreatif Asia. Contohnya apa Itu benar-benar mungkin baru pertama kalinya pekan kreatif ini benar-benar menghadirkan para pelaku kreatif UMKM dari 17 subsektor ekonomi kreatif itu berkumpul se-Indonesia, kita gather di Solo. Seperti itu. Dan ini kita lagi akan melaunching namanya Pesta Prestasi. Sebenarnya ini program unggulan Kemenpora dari dulu yang sifatnya
Kan dulu kan Kemenpora terkenal dengan festival audiensi bandnya, Mbak.
Dan ini nanti kita kembangkan tidak hanya band tapi berbagai seni.
Dan ini akan kita kolaborasikan dengan event yang anak muda banget di Pestapora.
Jadi hal-hal seperti itu mulai kita fokuskan agar Kemenpora itu kembali lagi ke kitohnya menjadi kementerian ya anak muda.
Iya, karena memang kita kan mulainya kan dari Sumpah Pemuda.
Jadi jiwa pemudanya itu betul-betul sampai sekarang harus tetap hidup.
Nah, Mas Dito, apalagi kalau kita lihat sekarang kan anak-anak muda kita bonus demografi.
Jadi kalau kualitas anak anak muda sekarang ini kan akan menentukan masa depan Indonesia.
Target kita 2045 Indonesia emas.
Bagaimana, apa kira-kira dari segi kepemudaan itu harus yang dimiliki oleh anak-anak muda Indonesia?
Supaya bisa bersaing kalau kita nanti sudah masuk ekonomi 10 terbesar di dunia.
Makanya kalau hal itu kita juga menyiapkan sekarang udah mulai sebenarnya Indonesian Dream, Mbak.
Sebenarnya ini konsepnya sebenarnya standar.
Udah terjadi juga pertukaran pemuda.
Tapi apa yang kita lakukan saat ini, mungkin biasanya pertukaran pemuda itu hanya sebatas seminggu, 2 minggu.
Dan lebih kepada seperti anak yang kayak karya wisata.
Nah, yang kita lakukan sekarang adalah lebih spesifik.
Programnya itu 3 sampai 6 bulan dan mereka ditempatkan di sektor-sektor yang spesifik.
Misalnya kalau agro itu di pertanian, di corporate di mana.
Jadi apa ini buat menaikkan kapasitas dan juga kualitas skill anak-anak muda ini di dunia global.
Iya, apalagi karena kalau kita ketahui ya, biasanya orang lulus dari S1 universitas ternyata ikut antre pengangguran.
Tiap tahun itu ada sekitar 3 juta ya.
Karena jadi mau tidak mau lapangan kerja untuk para pemuda ini kan harus terus menerus ada.
Cuman lebih picky lagi kan sekarang.
Karena kita nanti ada wah AI, nanti semuanya digantikan oleh robot.
Kita dituntut new skills.
Nah, karena Mas Tita sendiri kan sebagai anak muda, ini kan mau tidak mau kan harus berpikir ke depan kan.
Tidak akan jadi menteri selamanya juga.
ini kira kira skill apa yang harus dimiliki dan kira kira tools apa
Skill apa yang harus dimiliki dan kira kira tools apa?
Kalau menurut saya menghadapi era yang ketidakpastian ini sebenarnya yang dimiliki sebenarnya ini klise, tapi menurut saya harus dimiliki anak muda yaitu adaptif.
Adaptif dan juga selalu mau belajar.
Menurut saya dengan pegangan dua itu, otomatis kita akan bisa adapt di mana pun dan juga bisa, kalau udah adaptif, kita bisa berpikir jernih, bisa cari celah.
Opportunity itu ada di mana.
Kalau kekhasan anak muda Indonesia sekarang, apalagi dibanding dengan negara-negara tetangga atau negara ASEAN lainnya, menurut Mas Tito apa?
Dan apa yang menjadi bisa keunggulan kita?
Kita adapt yang.
Kalau kita, menurut saya kekhasannya gotong royong sih, Mbak.
Itu masih ada. Itu masih anak muda sekarang semangatnya.
Bukan tiap hari hanya sibuk dengan.
gotong rongnya dilihat handphone kan juga bisa mbak
Jadi tech juga ya.
Teknologi dan lain sebagainya.
Kalau untuk mengolahragakan.
Nah, ini harusnya anak muda jadi.
Supaya ini menjadi bagian dari.
Gaya hidup. Saya lihat ini banyak justru.
Ya, kita punya kasus dari segi.
Gaya hidup nggak sehat.
Banyak makan junk food.
Dan lain sebagainya.
Nah, ini awareness ini mumpung lagi.
Program untuk kembali.
Jadi itu salah satu yang kita lakukan adalah.
Memasifkan namanya kembali kejuaraan.
Kejuaraan antar kampung kita itu tidak.
Sepak bola, tapi.
Olahraga itu volley, badminton, tenis meja.
Basket sama senam.
Untuk lari 50 meter.
Dan itu kita desain.
Bisa dilakukan di seluruh.
Jadi bukan triathlon biasanya.
Berenang dan sepeda, tapi volley.
Tapi kita mau mencoba.
Masyarakat itu bisa berkumpul.
Dan di situ otomatis akan menjadi.
Oke, ini sudah jalan?
Udah jalan, Mbak.
Yang kemarin itu sudah ada di Padang.
Di 50 kota.
Ada di Sukabumi.
Ada di Tangsel.
Kemarin sudah ada di Konawe Utara.
Jadi ini udah banyak.
Titik pertama 32 kabupaten kota.
Selanjutnya kita kejar target tahun ini tuh.
Oke, ini dalam setahun itu jadi bisa terus menerus.
Dan ini Terus nanti dari antara kampung ini bisa ketemu kampung.
Bisa, iya. Jadi ini menjadi titik pertemuan masyarakat.
Dan yang pasti ini menyambung silaturahmi.
Dan menjadi festifnya orang di daerah.
Dan alhamdulillah animonya sangat tinggi di daerah ini, Mbak.
Tapi dari segi ini kan pasti seru ya.
Dan apalagi olahraga ini tidak memerlukan sarana yang luar biasa.
Orang bisa volley, badminton ataupun tenis meja kan ini lebih.
Ada lah yang mereka miliki.
Multiplier effect-nya pertama kita bisa mendapatkan namanya.
Yang pasti masyarakat bahagia berkumpul.
Tadi saya bilang ekonominya bergerak.
Dan yang pasti dari sisi prestasi otomatis kita mendapatkan data potensi atlet di daerah.

Itu ya kita mendorong, kebetulan kawan-kawan saya kan banyak yang selebritis, Mbak.
Jadi alhamdulillah sekarang sudah Mas Dedi juga bergerak banyak di olahraga.
Terus dari Rans Entertainment, dari Koi Entertainment, terus dari Vindes.
Dan banyak lagi kawan-kawan lain yang sekarang sudah banyak sekali mengangkat sportainment ya.
Kayak kemarin apa prediksi sama Andre Taulani juga bikin volley.

dan ini sangat impactful juga ya
Impactful sekali untuk pemasyarakatan olahraga.
Seperti ketika Vindes bikin tiba-tiba tenis.
Sekarang tenis digemari di seluruh lapisan masyarakat.

dan apalagi orang indonesia kan suka ikutan trend ya

Sepeda, sepeda semuanya.
Tapi kalau juara antar kampung ini menurut saya itu menarik ya.
Karena betul-betul mulainya dari grassroots.
Dan dari situ kan kelihatan kira-kira natural talentnya itu seperti apa kan.
Wah, luar biasa nanti.
Harus ada ini.
Apa big eventnya di kejuaraan nasionalnya, tapi antar kampung itu.
Nanti ada rencana kita bikin pemusatannya ntar nasional.
Oke, nah mungkin terakhir ini kan biasanya kalau atlet ya, atlet itu kan usianya panjang gitu.
Tapi karirnya kan pendek.
Ini usia produktif, karirnya. Ada usia produktif. Betul.
Biasanya kalau ya tergantung dari cabang olahraganya juga.
Nah, ini supaya sementara itu mereka dituntut saat usia produktif itu harus betul-betul fokus.
harus fokus latihan
Commit 24/7 untuk latihan, untuk berprestasi.
Tapi setelah itu apa? Mungkin ada roadmap untuk karir. Ya, itu dia sekarang.
Kita formulasikan, tapi sekarang itu apa yang kita lakukan.
Sekarang kita juga ingin, ini tapi susah, Mbak.
Kadang namanya pendidikan nggak linear dengan pola latihannya atlet.
Tapi ini kita sedang memperjuangkan kalau seperti atlet ini mendapatkan beasiswa LPDP.
Jadi atlet ini bisa mendapatkan kesempatan belajar di luar negeri dan juga di universitas ternama di Indonesia tanpa memikirkan biayanya.
Ini sudah mulai atau?
Oke. Sudah
Udah ada, tapi sekarang kita sudah mau bikin produk khususnya.
Gitu. Itu untuk atlet maupun manajerial olahraga, tenaga keolahragaan.
Jadi ini untuk menaikkan kapasitas.
Dan juga ya atlet ini kan juga harus diisi skills lainnya selain olahraga.
Agar kenapa? Agar kehidupan setelah masa produktif atletnya selesai, mereka bisa survive.
Dan sekarang kita rutin tiap kali multi event kan diberikan bonus oleh pemerintah.
Itu sebelum mendapatkan bonusnya, seluruh atlet penerima harus ikut minimal pelatihan financial planner.
jadi diajarkan jadi entrepreneur
Diajarkan menjadi entrepreneur. Ya, kita.
Kita nggak bisa memaksakan atau mengharapkan semua atlet akan ikut.
Tapi minimal we do our part lah, Mbak.
Kembali lagi kan ke depan itu tergantung diri kita sendiri.
Ya, tapi jangan sampai karena mereka tidak punya akses.
Dan akhirnya wah kalau dulu saya atletnya ini tiba-tiba udah tidak.
Yang penting kita tanggung jawabnya udah berjalan, kita udah berikan knowledge, network, kesempatan gitu.
Tapi kalau yang gold medalist dan itu kan dianggapkan sebagai pahlawan bangsa juga.
Ini kan menjadi ASN juga kan mereka di istilahnya supaya penghasilan mereka terjamin lah.
Minimal dengan ASN ya sampai tua kan ada pemasukan pastinya, walaupun memang tidak banyak.
Tapi itu menurut saya effort dan juga komitmen dari pemerintah yang bisa dipertanggungjawabkan.
Dan yang pasti kita juga masih mohon support.
Dan yang paling penting adalah doa dari seluruh masyarakat agar olahraga Indonesia kita ini bisa makin maju.
Karena bagaimanapun, walaupun didukung anggaran besar tidak, tetap olahraga itu pasti menjadi gerbang pertama kebanggaan negara.

Secara SDM ini memang kita upgrading terus, Mbak, dengan program-program pelatihan.
Nah, tapi memang ini juga Pak Nadiem sedang merumuskan namanya guru penggerak untuk membuka peluang income tambahan bagi para guru.
Salah satunya nantinya adalah guru olahraga.
Dan ini akan dikolaborasikan dengan Kemenpora.
dan juga internasional
Juga internasional.

Jadi standarnya ntar internasional.
Dan diharapkan ini bisa menjadi pemasukan tambahan, walaupun tetap harus bekerja ya Mbak ya.
Jadi bukan otomatis ikut terus pemerintah langsung ngesubsidi, enggak.
Tapi ini menjadi ibaratnya pegangan tambahan lah buat para guru olahraga.
Tapi Mas Ito sendiri melihat nggak di Indonesia ini kalau kita sekolah ya dari ini SD, SMP, peran guru olahraga itu sepenting misalnya guru matematika.
Guru sains dan lain sebagainya, atau it's a by the way aja?
Sebenarnya penting sih, karena menurut saya ketika kita lagi SD, SMP, menurut saya olahraga itu salah satu pelajaran yang di mana murid itu paling fokus justru.
Dan biasanya kalau lagi pelajaran olahraga nggak ada tuh anak males atau kabur.
Tapi cukup nggak yang kita berikan sekarang?
Belum, belum cukup.
Nah, ini kan karena berkaitan dengan sarana juga kan dan pelatihnya.
Dan untuk sarana sekarang kan sudah ada produk keuangan dana alokasi khusus fisik olahraga.
Dan itu bisa untuk para daerah-daerah di tingkat 2 kabupaten kota ambil, Mbak.
Dan ini kita juga memperjuangkan dan Bappenas juga, tapi baru setujunya untuk 2025.
Dana DAK untuk olahraga dan pendidikan non fisik.
Jadi untuk kepelatihannya juga.
Iya, mau tidak mau karena ini kuncinya itu adalah di pendidikan.
Dan ini olahraga itu memang harus dimulainya itu dari kecil.
Kalau mulainya dari kecil tuh hasilnya tuh beda sekali.
Kalau misalnya kita mulainya dari umur 13 atau 15 atau 17 tahun, itu kan Mas Tito sendiri kan.
Ya, intinya yang namanya menjadikan juara tidak ada yang instan lah.
Tapi waktu Mas itu waktu kecil belajar ya Pak, olah.
Saya dari dulu olahraga.
Kalau sekarang gimana? Ada waktu?
Sekarang di Kemenpora gymnya sangat bagus.
Jadi saya biasanya.
Kalau dari jam.
7.30 sampai jam 9 atau jam 10 itu.
Biasanya kalau yang tamu-tamu saya terima sambil nge-gym.
Harusnya diajak juga ini.
Iya, biasanya pada ngikut sih.
Tapi ya kadang kalau yang nggak bisa baru ya rapatnya di ruang rapat.
Atau diwajibkan setiap hari.
Kan kalau biasanya kalau sekolah kan pagi-pagi senam pagi.
Harusnya.
Ada tiap Jumat.
Iya, dan itu supaya inilah harus menjadi role model.
Masuk 6 bulan.
masuk enam bulan
Masih level of happiness-nya meningkat, menurun?
Masih enjoy sekali sih.
Apa yang di enjoy sebenarnya?
Bukannya pusing gitu kalau di pemerintahan harus banyak.
Mungkin memang secara hobi dan juga passion saya selama ini.
Saya baik berkarir di dunia organisasi kepemudaan dan olahraga sebelumnya, Mbak.
Jadi ketika saya masuk sini ya ibaratnya.
Saya menjalankan sesuatu yang
Selama ini saya.
Ya biasanya dari kantong sendiri, sekarang dari dana pemerintah yang.
Tapi untuk lebih masif lagi.
Jadi happy lah saya.
Walaupun ya tantangan ada.
Shock terapinya juga ada.
Tapi seru lah ini.
Tapi tanggung jawab juga karena setiap rupiah dari anggaran ini kan harus.
Sesuai dengan peruntukannya kan.
Nah, ini bagaimana menjaga supaya
Baru launching pas Haornas kan.
Pas kita baru pertama kali kemarin Mbak menyelenggarakan namanya Rapat Koordinasi Nasional.
Sektor pemuda dan olahraga.
Jadi itu mengundang seluruh kepala daerah tingkat 1 sampai kabupaten kota.
Dan Kadispora dan Kepala Bapeda.
Dan seluruh stakeholder NGO dan lintas kementerian.
Jadi itu benar-benar kita mensosialisasikan langkah kita ke depan.
Itu inisiatif siapa?
Inisiatif ya kita lah.
Hasilnya sangat antusias dan baik.
Dan ini juga didukung dan didorong karena 18 Agustus.
Sudah ada surat edaran Mendagri.
Untuk 2024, tiap pemerintah daerah wajib mengalokasikan anggaran untuk olahraga dan kepemudaan.
Sebelumnya belum pernah ada.
Jadi Rakornas kemarin momentum buat menyamakan visi misi.
Dan ke depan nih wilayah-wilayah ini harus bikin programnya seperti apa.
Biar serentak, Mbak.
Dan itu nanti dijadikan untuk inilah KPI masing-masing daerah juga. Anggaran.
Sekarang seluruh anggaran di Kemenpora.
Khususnya bantuan pemerintah.
Ke pihak ketiga itu.
Semua sangat transparan, bisa dilihat di Kawalpora, Mbak.
Itu kerjasama Kemenpora dengan KPK.
Jadi online dan masyarakat bisa melihat distribusi bantuan pemerintah ke olahraga A berapa, olahraga B apa, penggunaannya buat apa.
Jadi udah transparan dan akuntabel.
Kita adalah masih muda.
Jadi ya, harus dan berupaya.
Harus jadi contoh ini ya.
Apalagi kalau sekarang ini ya gampang.
Ini udah masuk tahun ini.
Bagaimana ini menyambut tahun politik ini, Mas?
Ini kan apalagi masih usia 32 tahun dikelilingi dengan orang-orang boomer sama Generation X. Ya.
Dan apa harapan kira-kira di pemerintahan yang baru khusus untuk.
Kalau saya sebagai Menteri Pemuda dan Olahraga pasti walaupun ini politik.
Tapi kan kita namanya kementerian udah ada pakem-pakemnya, Mbak. Dan.
Program prioritas saya akan fokus di situ.
Dan ya tapi saya kan juga kader partai ya.
Jadi kita nggak menutup mata juga bahwa iklimnya akan berbeda ketika masuk tahun politik.
Ya, yang pasti makanya saya dari awal sudah mendorong yang namanya transparansi dan akuntabilitas.
Ya minimal ini buat menjaga biar tidak ada melenceng.
Tapi cepat sempat pusing juga dong ini.
Ya sempet lah, Mbak.
Tapi apa ini selama hampir 6 bulan ini?
Apa yang membuat paling happy, Mas Dito?
Apa yang atau tantangan terberat atau like oh, what
Pasti kalau dari sisi olahraga saya happy karena alhamdulillah multi event yang dari kemarin diikutin.
SEA Games, terus SEA Para Games, dan penyelenggaraan FIBA World Cup semuanya hasilnya sangat baik ya Mbak.
Bahkan di atas ekspektasi dan target.
Dan saya juga senang karena ya walaupun saya muda tapi bisa adaptasi cepat.
Di lingkungan yang relatif, apalagi kalau olahraga itu ya kan banyak sekali federasi yang dipimpin oleh para senior dan petinggi.
Politiknya dalam dunia olahraga itu kan luar biasa banyaknya juga ya.
Dan ya saya bersyukur masih bisa adaptasi dengan cepat.
Tapi tantangan yang terberat mungkin walaupun tidak terlalu culture shock, tapi pasti adalah yang shock shock therapy-nya itu juga.
Tantangannya paling besar pasti inilah, mengkoordinasikan semuanya itu.
Pasti takes effort, takes energy, dan harus membutuhkan kesabaran yang tinggi.
Oke, Mas Menteri, mungkin terakhir ini karena Hari Olahraga Nasional, kira-kira refleksi, pesan, ataupun mungkin aspirasi ya kita semua mengenai olahraga ini.
Ya, jadi Siapa sih yang nggak suka olahraga? Ini hidup sehat penting olahraga. Yes.
Jadi yang penting adalah saya ingin mengajak seluruh masyarakat Indonesia ini.
Pentingnya berolahraga yang pasti harus jangan kayak saya sampai gendut. Jadi harus jaga pola makan juga dan pola exercise.
Dan yang pasti kita juga masih mohon support dan yang paling penting adalah doa dari seluruh masyarakat agar olahraga Indonesia kita ini bisa makin maju.
Karena bagaimanapun, walaupun didukung anggaran besar tidak, tetap olahraga itu pasti menjadi gerbang pertama kebanggaan negara.
Iya, dan kita juga kalau nonton olahraga itu siapa yang nggak seneng ya?
Ini semua yang happy happy pasti berkaitan dengan olahraga.
Dan kita harapkan juga Mas Menteri tidak lama lagi bisa ikut triathlon lagi ya.
Iya dong, kita targetnya November udah ikut half marathon.
Half marathon, oke, nanti kita tunggu.
Semoga tidak wacana.
Kalau saya bisa sih, Mbak.
Enam bulan udah turun 18, jadi average 3 kilo.
Tapi ngomong-ngomong dietnya apa saja untuk?
Sebenarnya dietnya itu saya balik ke pola hidup saya yang lama.
Tetap sih yang namanya jaga badan itu masalah kalori defisit aja, Mbak.
Intinya kita harus ngitung kalori intake kita sih. Udah itu aja.
Jadi kalau kalori masuk Lebih sedikit, jadi berarti olahraganya juga harus ditingkatkan. Itu aja teorinya.
Oke, Mas Menteri, good luck. Semoga sukses.
Dan juga kita ikut bangga kalau Indonesia semakin maju dalam dunia olahraganya.
Dan juga pemuda-pemuda.
Menjadi penyemangat, ya.
Apalagi kita sekarang menuju 2045 kita harus berhasil menjadi Indonesia.
Mas, sekali lagi terima kasih banyak.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Sekali lagi terima kasih banyak atas perhatiannya.
Sampai jumpa, take care, bye-bye.